Kita ke informasi lainnya, dua terdakwa kasus penganiayaan berat terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan yaitu Roni Bugis dan Rahmat Kadir dituntut 1 tahun penjara.
Jaksa menilai kedua terdakwa terbukti melakukan penganiayaan berat terhadap Novel.
Jaksa meyakini kedua terdakwa bersalah melanggar pasal 353 ayat 2 KUHP, junto pasal 55 ayat ke-1 KUHP.
Jaksa menilai hal yang memberatkan kedua terdakwa adalah mencederai institusi Polri.
Sedangkan hal yang meringankannya adalah telah berlaku sopan selama persidangan dan mengabdi di institusi Polri.

2 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP dalam dakwaan subsidiar. 2. Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Roni Bugis selama 1 tahun dengan perintah supaya terdakwa tetap ditahan.
Menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Utara yang memeriksa dan mengadili perkara ini.
Memutuskan satu, menyatakan terdakwa Rahmat.

Bersalah serasa dan meyakini melakukan tindak pidana bersama.
Sama melakukan perbuatan penganiayaan dengan cara lebih dahulu yang mengakibatkan luka-luka berat.
Sebagaimana diatur dan diancam dalam pasal 353 ayat 2 KUH Pidana juncto.
Pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana dalam dakwaan subsidiar.
Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Rahmat Kadir Mahulete selama
1 tahun dengan perintah supaya terdakwa tetap.
tiga menyatakan terdakwa rahmat kadir mohon lepih selama satu tahun dengan berita supaya terdakwa tetap ditahan